Kalian suka belanja online, suka transfer, dan suka tarik tunai? Jika kalian suka tiga hal ini, kalian wajib.
Nonton video ini karena aku sebagai Dewi Penyelamat akan memberitahu kalian sebuah info.
Tentang perlindungan konsumen di era digital. Ayo tepuk tangan dulu guys. Jadi pada tahu nggak sih bahwasanya
Perlindungan konsumen di sektor sistem pembayaran ini sudah dituangkan dalam Peraturan Bank
Indonesia dengan 4 prinsip. Yang pertama, konsumen wajib diberikan keadilan dan keandalan.
Dalam hal ini, pihak Bank Indonesia nggak bakalan beda-bedain kalian, bakalan adil dalam memberikan.
Beberapa akses. Nah, apa sih aksesnya? Pertama, ngasih kejelasan antara mantan dan pacar.
Oh no! Ini. Naskah, naskah, naskah, naskah, naskah, naskah, naskah, naskah, naskah.
Oke guys, nah ini dia, ngasih kesesuaian antara produk dan layanan, pemasaran yang jujur.
Dan tanggung jawab, kewajaran dalam membuat perjanjian, menentukan biaya yang bertanggung.
Jawab, menjamin kualitas produk dan layanan, melindungi aset dan dana konsumen, bertanggung
Jawab atas kerugian konsumen, memberitahu posisi saldo, serta melaksanakan instruksi konsumen sesuai.
Perjanjian. Capek. Tapi gimana guys? Lengkap kan? Kurang lengkap apa lagi coba, kayak nasi goreng dikasih basreng, dikasih cilok.
Dengan semuanya. Yang kedua, dua, pacarku jadi dua pacar. Prinsip yang kedua adalah
Transparansi. Nah, transparansinya dalam hal seperti apa? Memberikan informasi yang jelas, akurat, dan
Jujur, menggunakan bahasa yang mudah dipahami, memberikan semua informasi atas perubahan yang
Terjadi dan menjelaskan detail produk dan layanan. Wow, kurang transparan apa coba? Cintaku aja transparan.
Tapi kamu gak balas. Hai. Yang ketiga, perlindungan data dari konsumen. Oke nih guys.
Jadi, pihak bank itu nggak bakalan ngasih tahu data diri kalian ke orang-orang yang nggak dikenal dan
Pihak bank juga nggak bakalan menggunakan data diri kalian sebelum melalui persetujuannya.
Konsumen. Gimana? Kurang perlindungan apa lagi cobanya? Aduh, aku butuh dilindungi deh sama kamu.
Iya, kamu. Yang keempat adalah penanganan dan penyelesaian pengaduan yang efektif. Makanya
Dari itu, pihak Bank Indonesia punya mekanisme dan unit kerja khusus. Jadi, kalau misalnya kalian tuh punya masalah dan masalahnya terbukti dan harus diselesaikan.
Aja. Kalian tinggal datang aja dan kalian akan dilayani dengan sepenuh hati. Kalau gini ceritanya.
Aku serasa jadi anak jenderal. Iya, anak jenderal. Biasa nggak makan sayur kol lagi, pakai daging.
Oke, jadi sekian dulu informasi dari Ibu Dewi Penyelamat tentang
Perlindungan konsumen di era digital. Makanya setelah nonton video ini, kita bakalan jadi konsumen yang cerdas.
Digital pada zaman ini.